Tangannya di atas semua, tangannya di atas semua. Semua tangan ke atas. Semua tangan ke atas. Polri telah
semua tangan ke atas
semua tangan ke atas
Tersangka kasus pinjaman online ilegal dalam kurun waktu sepekan.
Sejak 12 hingga 19 Oktober.
Cara kerja para pekerja pinjaman online ilegal yang meresahkan masyarakat ini pun terungkap.
Mulai dari melakukan SMS blasting hingga menagih pinjaman yang telah jatuh tempo dengan ancaman kata-kata kasar.
Mereka juga menyebarkan data pribadi hingga mengirim pesan berkonten pornografi.
Salah satu tersangka, SH, mengaku baru bekerja sebagai debt collector selama 2 pekan.
Ia digaji 3,8 juta rupiah per bulan.
SH mengaku ia dapat mengakses data nasabah yang tertera di dalam sistem untuk digunakan saat penagihan.
Mulai dari foto saat pengajuan pinjaman hingga akses ke kontak telepon nasabah.
Itu saya hanya kata-kata peringatan.
Tapi karena ada tekanan dari atasan, dari perusahaannya, dan dibilang kamu nggak ada gajian.
Nggak gajian kalau nggak ada pembayaran.
Jadi jatuhnya kami, saya secara pribadi bertanya, ini bagaimana caranya, gimana caranya.
Terus dia bilang, "Ikuti aja teman-teman di samping kamu."
Jadi saya lihat teman-teman di samping saya, situ ada yang mengirim KTP, mengirim beginian, film pornografi.
Memang di laptop saya juga, di komputer PC yang dikasih ke saya sudah ada formatnya di situ juga.
Jadi saya gara-gara panik untuk mencari payment, saya menggunakan seperti begitu.
Dua tersangka lain, RW dan MAF, mengaku kerap mengancam peminjam yang tak kunjung melakukan pembayaran.
Saat tiba waktu jatuh tempo.
Kalau emang ditagih dengan itu, enggak, kita lepas.
Ancaman-ancaman gitu kepada si Oh iya, kepada.
Customer.
Itu gimana?
Ya paling dengan kata-kata kasar.
Emang kalau emang udah itu Jokinya gitu, mungkin kami ancam. Udah kayak ada jokinya.
Ancaman seperti itu.
Dia jera kita.
Tersangka lain adalah operator.

AY mengaku digaji 5 juta rupiah per bulan dan mendapatkan fasilitas apartemen Laguna di Pluit, Jakarta Utara.
AY bertugas mengirimkan SMS berisi tagihan atau promosi pinjol ilegal ke 100.000 hingga 1.500 kontak setiap harinya.
Kita ganti kartu, terus kita melalui aplikasi yang di komputer.
Beli pulsa, disuruh beli paket SMS.
Langsung di blast. Dalam satu hari itu ada.
Berapa nomor yang dia ada di belas?
Sehari kita ada pengiriman 100.
sehari kita ada pengiriman seratus sampai satu ratus lima puluh sms ke penerima
Isi SMS itu apa aja ya, Mas?
Biasanya berupa penagihan, promo.
Operator lain adalah HH yang digaji 15 juta rupiah per bulan, juga bertugas menyebarkan SMS setiap hari dengan SIM card yang sudah terregistrasi.
HH mengaku ia.
Hanya bertugas mengirimkan SMS tanpa tahu isi konten dari SMS tersebut.
Hanya mengaktifkan mesin, mengisi paket dari nomor SIM card yang sudah saya dapat dari atasan, sudah terregistrasi dan sudah aktif.
Setelah saya mempersiapkan paket-paket tersebut, saya akan menghidupkan laptop dan mesin akan otomatis bergerak dari server yang atas. 45.
Tersangka yang ditangkap polisi merupakan bagian dari sindikat pinjol ilegal.
Yang tersebar di wilayah Jawa dan Kalimantan.
Jadi 45 tersangka itu tentu memiliki peran-peran yang berbeda ya.
Mulai dari pendana atau pemodal, kemudian memiliki peran yang melakukan debt collection atau melakukan penagihan.
Kemudian ada yang memiliki peran melakukan tindak pidana di luar itu misalnya.
Di dalam penagihan melakukan pengancaman, itu bisa dikenakan juga pasal pengancaman.
Hingga kini, polisi masih terus mendalami peran para tersangka serta mengejar pemilik dan pemodal sindikat pinjaman online. Tika Beremau.